Menjelang persiapan Liga 1 musim 2019, Persebaya Surabaya terus memperkuat komposisi pemainnya.
Setidaknya 3 pemain asing dengan posisi striker dan 2 gelandang asal Afrika dan Amerika Latin sedang diincar Green Force.
Melengkapi komposisi pasukan jelang Liga 1 tahun 2019, Persebaya Surabaya terus merekrut sejumlah pemain baru.
Selain pemain lokal, Persebaya juga memburu tiga pemain asing dari Afrika dan Amerika Latin.
Masing-masing pemain akan dibutuhkan pada posisi striker dan posisi gelandang.
Dan saat ini, Persebaya Surabaya tengah menjalin komunikasi dengan beberapa pemain asing untuk menjadi bagian dari Green Force musim depan.
Pelatih Persebaya mengaku Persebaya masih kekurangan pemain baik lokal maupun asing untuk beberapa pemain depan seperti sayap, striker, dan gelandang.
Sendiri belum ada jawaban yang pasti dari mereka.
Tapi kita manajemen, saya dapat info sudah mengajukan surat untuk tindakan terhadap yang bersangkutan.
Sedang untuk pemain belakang, dianggap sudah lengkap dengan datangnya Hansamu Yama yang baru bergabung.
Persebaya sendiri cukup cermat dalam merekrut pemain dan menunggu kongres tahunan PSSI dan regulasi Liga 1 musim tahun 2000.
Triburoto Punawanto, Surabaya.